Joko Widodo menggunakan dua busana adat dari Nusa Tenggara Timur.
Di momen akbar Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-74.
Serta pada sidang tahunan MPR pada 14 Agustus lalu.
Pakaian adat Sabu Raijua dan Timor Tengah Selatan yang dikenakan Jokowi.
Mengundang perhatian masyarakat sebab memiliki filosofi dan makna.
Pada bentuk hingga aksesorisnya.
Ketua Dewan Kerajinan Nasional Daerah atau Dekranasda Nusa Tenggara Timur,
Juli Sutrisno Laiskodat menjelaskan, busana yang didatangkan langsung dari NTT ini.
Merupakan busana yang digunakan raja-raja di Sabu maupun Timor Tengah Selatan.
Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Kalau yang sabu pertama, saya lebih ke nuansanya supaya menonjolkan.
Aura kepemimpinan Pak Jokowi dan tenun yang beliau pakai itu.
Yang Sabu Raijua itu adalah biasa kalau orang biasa pakai selempangnya satu.
Tapi ini di Silang Lempang 2.
Dan warnanya keemasan dan hitam karena memang itu adalah menjadi pendekar kita sih semestinya.
Kalau di sapu. Biasa raja-raja yang memakainya.
Dan saya pikir yang untuk ke-17-an nuansanya pasti kan merah putih.
Dan Pak Jokowi ternyata ini hari memilihnya adalah Timur Tengah Selatan.
Juli menambahkan, para penenun NTT mengaku terharu dan bangga.
Lantaran hasil karya mereka dikenakan langsung oleh Presiden Jokowi.
Tetapi ternyata Pak Jokowi berkenan untuk pakai sesuatu dari tangan mereka.
Mereka rasa terharu, terhormat, dan bangga sampai sekarang saya rasa mereka nggak bisa tidur karena itu.
Nah, itu yang terkesan buat saya.
Maksud saya mama-mama penenun di Nusa Tenggara Timur, teteskan air mata.
Karena Pak Presiden berkenan untuk mengangkat budaya Nusa Tenggara Timur.
Budayawan Nusa Tenggara Timur, Pater Gregor Noenbasu memaknai

Tenggara Timur. Gregor menilai busana
Yang biasanya digunakan raja-raja dalam adat Nusa Tenggara Timur ini dimaknai sebagai momentum untuk lebih gencar membangun.
Wilayah timur Indonesia. Dan rasa hormat dan kecintaan yang ditunjukkan Bapak Presiden ini menjadi kami adalah tanda bahwa ia memperhatikan dinamika pembangunan di daerah Nusa Tenggara Timur.
Dan hal itu terbukti sampai saat ini.
Beberapa kegiatan pembangunan yang sendiri dinahkodai.
Atau difasilitasi langsung oleh Bapak Presiden.
Dalam beberapa event hingga kita merayakan Hari Kemerdekaan yang ke-70.
Dua momen besar negara secara berturut-turut dihadiri Presiden.
Joko Widodo dengan mengenakan busana adat asal Nusa Tenggara Timur.
Busana adat yang menjadi sorotan masyarakat ini didatangkan langsung.
Dari NTT hasil kerjasama dari Dewan Kerajinan Nasional Daerah Nusa Tenggara Timur.
Tika Beremau, Robi Bahtiar, Jakarta.